Melalui sambungan telepon, kita terhubung dengan Direktur Eksekutif Parameter Politik, Adi Prayitno.
Ya, selamat pagi Mas Adi. Mas Adi, kalau Anda lihat kericuan yang terjadi di Kongres PAN Maluku Utara dan Maluku ini,
Apa yang bisa Anda perbincangan mengenai kondisi saat ini?
Ya, memang kalau setiap suksesi ketua umum partai itu selalu ada gesekan-gesekan.
Banyak faktor sebenarnya, tapi biasanya adalah sangat terkait dengan hal-hal teknis.
Kan kericuhan PAN sebenarnya di kongresnya itu bukan terjadi pada kemarin aja.
Di Bali dulu waktu 2015 juga terjadi kerisuhan.
Karena ada yang menggugat siapa yang punya hak suara dan tidak ada punya hak suara.
Nah, kalau kasus yang kemarin kericuhan itu murni karena adanya sejumlah pengurus partai yang merasa berhak sebenarnya.
Untuk menjadi anggota partai atau menjadi anggota kongres, tapi kemudian tidak memiliki hak itu. Ini aku tanya sesuai prompter.

Kericuhan-kericuhan seperti ini biasanya suatu hal yang lazim.
Karena ini kan momen 5 tahun sekali, semua orang, semua pengurus merasa berhak sebenarnya.
Untuk menjadi bagian penting dalam kongres itu, Mas.
Yoga. Muhammad Maggie. Ya, Pak Adi, ketika Ketua Umum baru terpilih, apa langkah strategis Ketua Umum yang baru ini?
Dan maksudnya mau dibawa ke mana PAN, arahan PAN ke depannya?
Yang paling mungkin sebenarnya setelah ketua umum terpilih adalah mengkonsolidasi.
Pihak-pihak yang selama ini dianggap berseberangan.
Ini kan sebenarnya untuk menyulitkan kembali PAN menyongsong 5 tahun ke depan.
Apalagi misalnya menghadapi pemilu pilkada serentak 2020, tentu PAN harus dengan komposisi lengkap.
Jadi pihak-pihak yang selama ini dianggap punya konflik, beda sikap politik itu harus dirangkul.
Siapa pun yang jadi ketua umum, Mbak Megi.
Yang kedua tentu dalam Kongres PAN ini harus diputuskan kebijakan kebijakan politik strategis apa yang harus dilakukan.
Terutama menyangkut misalnya keinginan apakah tetap menjadi bagian dari pemerintah.
Mendukung Jokowi tanpa syarat atau menjadi oposisi sejati.
Ini kan soal positioning partai PAN ke depan sebenarnya yang ditunggu oleh banyak orang.
Ya, kalau Anda katakan tadi memang ketika nanti seorang ketua umum yang terpilih bisa mengkonsolidasi.
Dari sejumlah sisi daripada PAN yang sempat terpecah belah.
Seperti yang terjadi saat ini di Maluku, kericuan dan berulang kali terjadi seperti Anda katakan di awal juga.
Lalu ke depannya bagaimana posisi PAN sendiri saat ini?
Apakah memang ketika menjadi oposisi mereka cukup mendapatkan atensi publik?
Terutama terkait nanti mengikuti pilkada 2020 saat ini ataupun nanti di pemilu mendatang.
Apakah memang nanti ketika bergabung dengan pemerintah sebenarnya PAN tidak memberikan
Mendapatkan banyak kontribusi.
Seperti apa Anda melihatnya saat ini, Mas?
Kalau melihat kecenderungan suasana hati kader dan pendukung PAN.
Itu mayoritas berkehendak PAN ini menjadi oposisi.
Kan kita cek misalnya begitu banyak aktivis dan tokoh tokoh PAN yang cukup kritis terhadap pemerintahan Jokowi.
Kurang lebih 5 tahun belakangan.
Ini sebenarnya bentuk aksentuasi politik yang mesti diapresiasi.
Tapi pada saat yang bersamaan kita juga melihat bahwa PAN di bawah Pak Zulhas itu mendukung Pak Jokowi tanpa syarat.
Sekalipun tak ada menteri di situ.
Nah, ini perdebatan perdebatan yang saya kira harus dituntaskan dalam kongres ini.
Apakah PAN tetap berada di koalisi Jokowi tanpa mendapatkan
Apa pun atau berada di luar kekuasaan.
Seperti yang disampaikan oleh Mas Derajat Wibowo ataupun Mulfahri Harahap.
Kalau dua orang ini yang jadi ketum, maka PAN akan menjadi oposisi sejati.
Ini sebenarnya soal positioning politik, Mas, untuk 5 tahun ke depan.
Karena PAN dianggap kurang tegas sebenarnya mengambil jarak dengan kekuasaan.
Atau memang harus berhadap hadapan.
Itu sih yang sebenarnya harus segera dibenahi.
Berarti Mas Adi positioningnya di sini adalah semua terletak di tangan ketua umum nanti yang terpilih.
Apakah nanti platform ataupun angka politik PAN ke depannya.
Baik itu nanti dari kubunya Amin Rais maupun Zulhas sendiri.
Bagaimana Anda melihat ke depannya?
Betul, kalau melihat kecenderungannya Zulhas ini ingin berkoalisi dengan pemerintah.
Tapi pada saat yang bersamaan banyak juga fungsionaris, tokoh-tokoh senior PAN ini menginginkan PAN beroposisi.
Di sinilah yang saya kira dikompromikan melalui kongres itu, Mas.
Jadi siapa pun yang jadi ketua umum tidak bisa serta merta memutuskan secara sepihak PAN ke depan.
Ini harus seperti apa.
Ini harus quorum didukung oleh jumlah mayoritas pengurus DPD dan DPW yang hadir dalam Kongres Kendari itu.
Tapi di luar itu sebenarnya pan kalau sudah terpilih menjadi ketua umum.
Maka harus mengkonsolidasi kembali kekuatan politiknya.
Karena kerusuhan, kericuhan kemarin itu menjadi satu kendala psikologis sebenarnya.
Dalam perhelatan 5 tahunan ini, Mas.
Jadi segera merapat, konsolidasi, baru tentukan bagaimana positioning yang sesungguhnya.
Dua hal itu yang saya kira penting.
Ya, terkait dengan pemilihan ketua umum yang baru, bagaimana prediksi Anda untuk melihat ke depannya?
Apakah secara aklamasi akan terpilih ketua yang sesuai tadi ada prediksi akan menjadi kubu pemerintah?
Ataupun justru akan tetap memilih seorang ketua yang mengikuti grassroots.
Ataupun bagaimana paradigma para pengikut PAN yang ingin menjadi oposisi?
Ya, kalau kongres begini sebenarnya susah untuk ditebak siapa yang akan menang gitu ya secara.
nanti perhatiannya akan berubah
Pasti akan ditentukan di hasil kongres.
Tapi kalau dibaca rata rata head to headnya gitu ya, dinamika persaingannya ini kan sebenarnya sudah mengerucut pada dua orang, Mas.
Zulhas dengan Mulfahri Harahap.
Nah, dua orang ini saya kira sama sama kuat dukungan politiknya.
Tinggal nanti uji materi, kira kira 590 yang memiliki hak suara itu lebih condong dan akan memilih siapa.
Bukan dengan tanpa misalnya mengenyampingkan mahasiswa.
Derajat Wibowo ataupun Mas Adnan Abnur.
Tapi kedua orang ini memang terlihat gerakan politiknya itu tidak tampak ke permukaan.
Landai gitu ya.
Dan nyaris tanpa dinamika apa pun.
Jadi kalau saya mau nebak ya ini sebenarnya satu kongres yang head to head antara Zulhas dengan Mulfahri Harahap.
Tinggal uji materi aja nanti siapa yang paling kuat.
Ya, terima kasih Adi Prayitno atas informasinya dan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia New Day.